Jalan Cibadak menjadi tujuan bagi sebagian warga untuk mencari pernak-pernik Imlek sejak puluhan tahun silam.
Bahkan sudah ada sebagian toko-toko di sini yang dijalankan oleh generasi ketiga.
Dari kejauhan, toko-toko yang menjual pernak-pernik Imlek itu pun tampak dengan dominan warna merah di bagian depannya.
Di sana, beragam hiasan Imlek tersedia dengan berbagai ukuran.
Mulai dari gantungan, kipas, dan hiasan barongsai.
Harganya yang paling murah dari Rp10.000 sampai yang paling mahal seharga Rp450.000, yaitu mainan barongsai.
Ada peningkatan kira-kira berapa persen gitu?
Peningkatannya berapa persen kira-kira? Ya.
Tahun baru Imlek kali ini merupakan tahun Shio Macan Air.
Namun tidak banyak pernak-pernik Imlek yang bermotifkan macan.
Dari sekian banyak pernak-pernik Imlek yang ada di Cibadak,
Biasanya yang paling banyak dicari orang adalah lampion.
Dan lampion ini ada beberapa ukuran, mulai dari yang paling kecil hingga yang paling besar.
Mulai harga Rp60.000 hingga Rp150.000.
Dengan banyaknya toko yang berjualan barang kebutuhan Imlek di Jalan Cibadak,
Semakin banyak pilihan bagi para pembeli untuk menemukan pernak-pernik Imlek yang mereka inginkan.
Beli lampion, Mbak? Kan.
Karena temanya lagi Imlek nih, jadi biar kantornya lebih menarik pakai lampion.
Kan ada gantungan macam-macam yang lain, kenapa nggak yang lain gitu? Soalnya.
Biar dipakai buat tahun nanti, tahun nantinya lagi.
Tahun Baru Imlek 2573 akan menjadi perayaan Imlek kedua dalam masa pandemi COVID-19.